Guru, apa yang terjadi padanya, Guru?
Tenang saja. Tidak usah dicemaskan. Dia akan baik-baik saja.
Ramuannya sedang bereaksi. Maafkan aku, Gusti.
Prabu. Aku memaafkanmu. Kisanak. Terima kasih, Gusti Prabu. Untuk menebus.
Kesalahanku. Aku akan mengabdi kepadamu dan Pajajaran.
Izinkan aku, Gusti Prabu.
Terima kasih Kisanak.
Aku izinkan kau untuk mengabdi kepada Pajajaran dan juga kepada.
Terima kasih, Gusti Prabu.
Di sini kau rupanya.
Tadinya kami mau kembali menyerangmu.
Kalian sendiri yang datang ke sini untuk cari mati.
Tidak bisa dibiarkan. Ibu, maafkan aku. Aku telah
Ternyata tuduhanku salah, Ibu. Bukan Siliwangi yang membunuh Ibu. Tapi perampok.